Harus tahu kalau dia telah mengambil hal yang paling berharga di hidup mama.
Berharga buat keluarga kita.
Halo, enggak? Ada apa telepon malam-malam?
Seorang Angga gak boleh telepon Michi malam-malam.
Ya boleh aja sih.
Besok sibuk gak?
Maksud gue gini, kalau lo gak sibuk, terus gak ada acara, gue pengen ketemuan.
Maksa atau enggak nih?
Mau jujur apa enggak nih?
Kalau jujur gue maksa, maksa banget.
Cuman kan gue tau lo gak suka dipaksa.
Yaudah, kita ambil tengahnya aja.
Gak boleh lah.
Ya elah, ya gini sekarang gini.
Kalau yang diculik mau gimana?
Kan enak dong.
Kalau gitu sih gue langsung berangkat tarik, sis.
Aduh, kamu tuh apaan sih, enggak?
Tapi besok siang aku tuh mau ke salon dulu.
Jadi kalau mau ketemu palingan sore aja gimana?
Besok kita ketemuan ya.
Nanti besok gue langsung share loc aja.
Kita ketemu di Royal Tulip ya.
Yaudah kalau begitu. Bye bye.
Ya, ada apa, Mas?
Bagus mungkin pokoknya.
Supaya bisa terlihat romantis gitu.
Baik, Mas, jam berapa ya?
Mudah-mudahan besok waktu yang tepat antara gue sama Michi.
Momen yang tepat.
Supaya Michi gak cepet-cepet balik ke Boston.
Mudah-mudahan lancar semuanya.
karena dia sudah berkking tamat
eh gimana tuh mas
saya ingin kul width dia
dan yang tahu
iya temen nih
Hamba memohon kepadamu.
Walaupun hamba tahu.
Selama ini hamba tidak bisa memberikan.
Pernikahan yang sempurna untuk Andin.
Berikanlah kesempatan kepada hamba.
Untuk membahagiakan Andin.
Ya Maha Pemberi Petunjuk.
Aku mohon berikan petunjukmu ya Allah.
Langkah yang sebaiknya aku tempuh.
Untuk masa depan rumah tanggaku.
Haruskah rasa cintaku pada suamiku?
Yang harus aku utamakan.
Untuk menghapus rasa takutku.
Akan kegagalan dan kekecewaan di hatiku, ya Allah.
Berikanlah kesempatan untuk bisa melihat Andin.
Kembali kepada hamba ya Allah.
Dalam rumah tangga yang bahagia.
Dan kebencian lagi di hati hambamu ini.
Untuk berterus terang soal masa lalu Andin dan mungkin memohon.
Agar mama bisa menerima Andin. Ma, aku mau tanya boleh? Nih, seandainya.
Ketemu sama pembunuh Roy.
Sampai hari ini.
Mama kepingin ketemu orang itu.
Mama mau tanya sama dia.
Apa salah Roy?
Sampai dia tega melakukannya.
Mama mau tanya.
Apa dia tahu perasaan mama?
Betapa terlukanya Mama.
Betapa hancurnya Mama.
Kalau dia nggak tahu.
Dia harus tahu, Al.
Dia harus tahu.
Dia harus tahu kalau dia telah mengambil.
Hal yang paling berharga.
Di hidup mama.
Berharga buat keluarga kita.
Nggak bisa sekarang.
Gak bisa sekarang.
Belum waktunya gue untuk cerita semuanya ke mama.
Gue belum siap.
Lihat mama terluka.
Ya, aku tahu, Ma.
Dan ada satu hal besar yang harus mama tahu.
Tapi entah kapan, Ma.
Entah kapan aku siap untuk mengatakannya tanpa membuat mama terpukul lagi.
tapi aku nggak ada maksud